Hari ini adalah hari kedua Pekan Raya Jakarta digelar.
Kita langsung cek ombak di sana, kita pantau ya.
PRJ Day 2 bergabung bersama saya.
Ada produser lapangan CNN Indonesia, ada Mita Handayani.
Mita, hari kedua ini bagaimana Anda melihat antusiasme dari warga Jakarta?
Mengunjungi PRJ tahun ini dengan segala atraksinya?
Ya, selamat sore Puspa. Untuk Pekan Raya Jakarta yang hari ini memasuki hari kedua.
Ini dapat Anda lihat di belakang saya, ini sangat ramai, banyak sekali pengunjung yang datang ke sini.
Nah, untuk tadi untuk pembukaan Pekan Raya Jakarta ini kan dibukanya dari pukul 3.30 sore sampai dengan pukul 10 malam.
Apabila dari hari Senin sampai dengan Kamis.
Namun saking memang banyak.
Antusias dari warga untuk mengunjungi Pekan Raya Jakarta ini.
Tadi sejak pukul sekitar pukul 2 itu sudah banyak yang datang ke sini.
Dan antrian sudah terlihat sejak pukul 3 siang.
Tadi saya sempat berbicara dengan para pengunjung.
Kenapa sih mereka mau untuk datang ke Pekan Raya Jakarta ini?
Ternyata mereka tujuannya paling utama adalah satu, mereka berburu diskon.
Karena memang diskon di sini ini up to 80%.
Jadi mereka ingin.
Melihat apakah ada barang incaran yang selama ini sedang mereka cari itu sedang diskon atau tidak.
Nah, Puspa, berbicara mengenai kegiatan ekonomi yang ada di Pekan Raya Jakarta.
Untuk tahun ini ditargetkan transaksi ekonominya itu ada di 7,5 miliar rupiah.
Dan ini sama dengan tahun kemarin.
Namun karena tahun kemarin itu berlangsung selama 39 hari, lebih 6 hari daripada tahun ini.
Saat ini masih sama.
Walaupun memang harinya atau waktu pelaksanaannya lebih sedikit daripada tahun kemarin.
Dan tahun ini juga target pengunjung yang datang untuk ke Pekan Raya Jakarta ini masih sama dengan tahun kemarin.
Yaitu ada 6,9 juta orang.
Puspa, ini apabila berbicara mengenai Pekan Raya Jakarta tahun ini,
Tahun ini mengusung tema Bersatulah Indonesia Mendukung dalam Energi.
Dan ekspor di pasar dunia.
Nah, nanti untuk pengunjung yang datang ke sini, tiketnya itu ada dimulai dari harga Rp30.000 sampai dengan Rp175.000 untuk yang VIP.
Jadi ada dua tiket.
Ini tiket yang untuk masuk saja ke Pekan Raya Jakarta.
Dan ada tiket bundling yang bersatu dengan tiket untuk bisa menonton konser.
Nah, hari ini dijadwalkan ada Feel Koplo yang akan mengisi acara untuk konser.
Nanti kayaknya weekend saya ke sana deh ya.
Udah mulai rame hari kedua pun.
Orang sudah antusias dengan Pekan Raya Jakarta.
Terima kasih banyak Mita Handayani, produser lapangan CNN Indonesia.
Selamat bersenang-senang di sana.